Jaksa Agung ST Baharudin menampik tuduhan sejumlah pihak bahwa ia merupakan titipan partai politik.
Tuduhan ini muncul terkait kekerabatannya dengan politisi senior PDI Perjuangan TB Hasanuddin yang merupakan kakak kandungnya.
Ia bahkan menegaskan ia tidak memiliki kartu tanda anggota partai mana pun.
Bapak saya tokoh PDIP, kemudian hak keperdataan saya hilang, ya enggak dong? Ya.
Tapi Bapak sama sekali tidak aktif di PDIP? Tidak.
Tidak, tidak, sama sekali. Saya tidak punya.
Tidak, apalagi KTA, namanya kantornya dia.
Nggak tahu itu urusannya. Bapak sedikit Pak, soal nanti terobosan apa yang akan dilakukan oleh Jaksa Agung, Pak? Gini.
Saya dari kemarin sudah katakan, tolong gini, saya 4 tahun ya ninggalin, tolong saya akan belajar dulu.
Saya tidak mau asal terobos gitu ya, tapi pasti langkah saya akan lebih panjang.
Tapi untuk perbaikan sistem di kejaksaan sendiri akan dilakukan? Pasti. Dan.
Itu memang prioritasnya ya.